Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Pak.
Jadi itu apa kesiapan tanpa.
Dari tempat-tempat yang memang bisa punya standar kompetensi medis yang tinggi.
Head and neck support kalau nggak salah.
Uang adalah untuk bekerja dan menabung.
Akan lawanan nih di hari terakhir hari Sabtu.
Ikut ekskul kan kelas 4, terus kelas 6 pernah ikut tanding antar sekolah tuh.
Yaitu Islam yang rahmatan lil alamin, malah dianggap tempat untuk mempresur seseorang.
Tim terkuat menurut lu line up-nya 5 orang siapa?
Nah, apalagi ya, suasana Ramadan mungkin berbeda ya dengan di Indonesia.
Bus di luar kemudian.
Ppkm skala mikro itu landasannya adalah melaksanakan 3T yang berbasis puskesmas.
Agar masyarakat berperan aktif untuk menyampaikan kritik kepada pemerintah terkait seluruh kebijakan yang ada di Indonesia.
Supaya melihat bagaimana sebenarnya fasilitas di Indonesia tidak kalah.
Kita bakal ada 8 pembicara.
Ya mereka menghargai bahwa oh kamu you are doing Ramadan.
Untuk bekerja di Indonesia ya.
Supaya kita bisa fokus pada pengeluaran yang memang wajib dan butuh.
Ya, dimasukin ke rookie.
Dan kemudian penambahan kasus setiap harinya lebih kurang 4.000.
Barang-barang yang akan dikirim dikelompokkan di satu titik sesuai dengan lokasi pengiriman.
Dibalesnya sih dapet gitu kan.
Beberapa waktu lalu juga sempat ada isu kan, ramai sekali.
Aneurisma otak dapat terjadi pada siapa saja.
Nah, pada akhirnya kemudian ternyata penyidik ini kan penyidik-penyidik baru.
Terus kemudian pada saat kita bicara hari ini.
Nggak usah pakai cash transfer 200 ribu per bulan.
Untuk mendapatkan NDIS atau pengalaman dananya yang mengalami penurunan. I'd been hearing from other autistic people that they had had really big cuts to their plans when they were
Jadi kalau barang kita naikin ke atas nyaman, jadi di dalam mobil udah nggak ada barang lagi.
Ya apalagi, ya enak sekarang, Mbak.
Ya, betul, chaos kayaknya karena belum pernah merasakan.
Nah, ini mungkin selain caleg, apakah juga ada
Dan sudah mendapat vaksinasi COVID-19 dua dosis.
Dan selanjutnya kami undang Bapak Damar Juniarto untuk mengambil undian daftar pertanyaan dari wadah.
Wah, ini kayaknya isunya bagus juga ya gitu.
Karena bermain di kandang mereka sendiri sih.
Memang jumlah becak motor semakin berkurang.
Dan di Moskow ternyata Jokowi bukan ngomongin soal
Saya ingin menitik beratkan pada.
Wasit ya. Betul, betul. Bagaimana
Berjalan dengan Yesus hidupku selamat.
Telah berubah menjadi makanan halal setelah berakulturasi dengan kondisi lokal.
Dalam aturan HPP ini juga mengatur lapisan tarif PPh orang pribadi.
Tapi ada banyak nama-nama baru yang
Nah, itu satu dengan yang lain apakah cocok.
Kedua, wadah penyusutan kadar air.
Terancam impor ponsel tahun 2000.
Bisa muncul NIP-nya gitu ya, katakanlah ya.
Ditambah lagi Solal ini jatuhnya di hari Minggu.
Pertama, kita harus menyadari bahwa yang disebut sebagai bansos adalah bantuan untuk si penerima.
Yang ada di jalan tol di Jasa Marga. Nah, ini yang pertama, tadi juga sebagaimana disampaikan bahwa nanti pelayanan itu
Jakarta ke sini belum banyak nih untuk si jalur sepedanya, jadi banyak yang kayak mengalami kecelakaan kayak gitu, jadi masih kurang sih kalau untuk sepeda.
Yang jadi volunteer marshalnya F1 Singapura.
Kemarin bener-bener rasa yang nggak bisa dilupain dan jangan jadi yang terakhir.
Cukup diambil sendiri oleh yang bersangkutan.
Gimana caranya kita melakukan modifikasi?
Dia tidak boleh terjungkal, tidak boleh ambruk, tidak boleh tumpah ya.
ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu
Memulai bisnis dari kudapan bakery, tempat ini akhirnya berkembang ke ragam menu lainnya.
Cuman mainnya dalam artian cuman hobi ya.
Little bit of havoc on our vegetation and native animals.

Salah satunya di Surabaya Kriya Galeri Siola.
You are listening to Abbas Talk Season 2 kali ini.
dan kuasa yang dipercayakan kepada mereka oleh Allah.
Masih ada kembalian 1.500, ya kan?
Kami perlu nanti setelah ini tentunya berdiskusi lagi dengan pelaku-pelaku usaha.
Nggak harus jalan kaki dulu gitu.
Salah satunya kan didorong oleh kekuatan Gen Z, Mas, via TikTok.
Kalau mutu pelayanan kesehatan itu dikaitkan dengan cost dan akhirnya ketemu.
Natural elements that you can see here combined.
Kemudian berapa harga yang baik untuk peternak, berapa harga di hilir.
Dan Dian Sastro itu artis yang ngerti urusan, cerdas.
Seperti si kancil anak nakal, bawang merah bawang putih, dan masih banyak lagi.
Artinya mitigasi yang kita lakukan terutama selain mitigasi berupa edukasi.
Dibandingkan dengan budidaya konvensional, hasil budidaya hidroponik jauh lebih berkualitas dan juga lebih steril.
Yang kedua, memang kita menyadari bahwa.
Biasa aja gitu, maksudnya biasa aja, nggak spesial-spesial banget DBL tuh.
Gimana nih perkembangannya buka gor bulu tangkis di Tangsel ini?
Itu stok beras kita itu hanya 1 juta ton loh, Mas.
Tribun juga paling cuma 2 sampai 3 row gitu.
Terutama di Teluk Saleh ini lebih banyak mereka mungkin remaja.
Boleh digambarkan kepada kami sebenarnya situasi atau kondisi di petak jalan stasiun Haurpugur.
Gitu ya, tergantung kondisi di wilayahnya masing-masing.
Jadi kita baru sisir nih, baru ada 3 kecamatan yaitu Semendo.
Selain itu, penggunaan sepeda listrik harus dibarengi dengan kelengkapan, seperti menggunakan helm dan dilengkapi lampu sen.
Ada dengan membuka kuota pendidikan dokter menjadi lebih banyak.
Yang harus selalu diingat adalah manfaat dari olahraga itu sendiri.
oke perlu diketahui ini adalah qualification series lima ribu jadi artinya kalau anda menang anda dapat lima ribu poin
Gue kerjaan gue nyala laptop, buka harddisk.
Terus penontonnya kan waktu itu lagi lumayan banyak.
Oleh karena itu, kami Asita mendorong agar siapa pun warga negara asing yang mau berlibur di daerah Bali ini wajib mengikuti aturan yang ada.